Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita minta tepuk tangan dulu ya.
Perdebatannya luar biasa sekali.
Di kesempatan malam hari ini saya dan Aldo.
Kalau misalnya Pak Jokowi.
SIM dan STNK-nya.
Benar, memang harus rutin. SIM dan STNK-nya kan harus rutin, Bang ya. Harus rutin diperpanjang. Kalau nggak diperpanjang kan takut ditilang.
Walaupun presiden kan bisa ditilang.
Benar, karena semuanya harus taat hukum. Taat.
Kita setuju. Langsung ke temanya aja. Boleh, boleh, boleh.
Tema hari ini adalah main mata pemilu ditunda.
Ini semua nih temanya.
Isunya mencuat kembali ketika Pak Bamsud.
Itu ngomong pemilu bisa ditunda.
Atau dipikirkan kembali karena alasan ekonomi.
Nah, ini yang kita pengen sampaikan ke Pak Bamsoet.
Jangan sampai karena faktor alasan faktor ekonomi.
Itu pemilu ditunda.
Padahal yang sebenarnya dituju adalah kepentingan pribadi.
Takutnya sebenarnya adalah ingin mempertahankan kekuasaan juga.
Karena demi mempertahankan alasan pribadi.
Sampai mengorbankan nama Pak Jokowi. Iya.
Itu artinya, arti lain dari pemilu ditunda adalah.
saya takut tidak terpilih dua ribu dua puluh empat
2024.
Gitu. Takutnya seperti itu.
Itu artinya sebenarnya. Dan kalau misalnya kita lihat tadi.
Ada beberapa partai yang juga nggak setuju, Dok.
Partai Demokrat tuh takut pemilu ditunda.
Karena mereka udah siapin cetak baliho.

Aduh, nggak bisa bang, di refund bang.
Takutnya kalau misalnya pemilu ditunda.
Pak Jansen jadi jual-jualan kaos ini.
Bingung ini ditaruh di mana ini kaosnya.
Nanti Partai Demokrat postingannya adalah PO partai.
Jadi PO kaos.
tapi gitu ya
Ini maksudnya ada lagi nih.
Kok ini buat semuanya.
Siapa pun para pejabat yang.
Menyuruh pemilu ditunda.
Kalian tuh enak ngomong pemilu ditunda.
Kita nggak ngerti perasaannya Pak Jokowi.
Emang kalian nggak berpikir?
Pak Jokowi itu bosan ketemu Pak Ma'ruf Amin tiap hari.
Pengen ketemu Bu Iriana.
Iya, kan pengen ketemu Bu Iriana juga.
Kalau ketemu Pak Jokowi kan.
Pak Maruf pasti kerja.
Iya kan kerja kerja kerja.
Pengen honeymoon lah sama Bu Iriana gitu.
Takut juga satu frame sama abang satu.
Tapi Bang, balik lagi, banyak banget orang-orang yang mendesak.
Mendesak perpanjangan jabatan.
Pak Jokowi udah bilang dia nggak mau. Nggak mau.
Tapi yang aku takutkan ya.
Kan namanya sifat alami manusia.
Didesak, didesak, takutnya ntar malah jadi mau.
Takutnya pasti ada yang datang gini.
Perpanjang ya jabatannya.
Pak Jokowi perpanjang jabatannya.
Pak Jokowi perpanjang dong.
Ya udah yuk gas.
Karena kan nggak enakan.
Betul, takutnya kan seperti itu.
Betul. Takutnya seperti itu.
Tapi kalau kita melihat timeline pemilu.
Pemilu itu bulan Februari.
Pelantikan itu pertengahan tahun 2020.
Satu-satunya alasan yang paling make sense.
Pak Jokowi tiba-tiba mau diperpanjang adalah.
Pak Jokowi pengen berhenti jadi presiden.
Tunggu bonus akhir tahun.
Oh iya, mereka ini kayak anak startup yang biasanya.
Kalau bonus akhir tahun udah turun, surat resign di.
Begitu, nunggu aja.
Mungkin Pak Jokowi mau mungkin.
Bisa jadi atau mungkin kayak yang di ini, Bang.
Atau yang aku penasaran sebagai masyarakat.
Kalau misalnya kita nih masyarakat biasa gitu.
Kita berhenti dari kerjaan kita.
Yang kita lakukan adalah kita nyari pekerjaan baru.
Apakah Pak Jokowi juga akan melakukan hal yang sama?
Misalnya ntar di LinkedIn-nya Pak Jokowi.
Misalnya diilingin Pak Jokowi.
Nanti dia pasang label gitu.
Biasanya kan juga begitu kan.
Dilingin suka begitu.
Tapi apa pun itu kita pengen ngasih tahu bahwa.
Jabatan dan kekuasaan.
Itu adalah ambisi.
Tapi pesan kita pada malam hari ini.
Jangan sampai atas nama kepentingan pribadi.
Mengorbankan nama Pak Jokowi.
nama saya aldo terima kasih
Terima kasih sekali teman-teman dari komisi co.
Aldo dan juga.
Iya, kalian terus-terus aja kayak gini ya.
Karena RKUHP baru berlaku 3 tahun lagi.
Tapi ini videonya bisa dihapus kan?
Tapi udah banyak yang nonton.
3 tahun lagi.
Puas-puasin aja terus.
Itu tadi suara hati.
Kegelisahan dari teman-teman muda begitu ya.
Dan pesan juga.
Yang sangat mendalam kepada Bang Kodari.
Dan juga kepada Pak Jokowi.
Itu jangan sampai nanti mengganggu kepentingannya Pak Jokowi.
Sekaligus tadi penampilan dari Gian.
Dan juga Aldo Komisi co.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali para narasumbernya sudah hadir.
Oke, Wakil Ketua DPD Sultan Haji.
terima kasih sekali
Terima kasih Pak Sultan.
Ada pakar hukum tata negara.
Dan juga Wasekjen Partai Demokrat.
Oke, nomor urutnya nggak berubah.
Kita ketemu lagi.
Senin depan.
Waktu Indonesia Barat.
Selamat malam dan sampai jumpa.